Mas Al gampang banget tidurnya.
Gak ada niat ngajakin aku untuk baikan.
Padahal 5 menit lagi anniversary kita.
Tapi sekesal apa pun aku sama kamu, Mas.
Aku tetap cinta banget sama kamu.
Elsa makasih ya.
Ditemuin sama mama mertua saya.
Habis itu dikasih ke saya.
Saya langsung tahu lah itu pasti foto kamu.
Terus saya ke sini pengen ngasih ke kamu.
makasih banyak ya elsa
Kamu sahabat terbaik aku.
Makasih udah nemuin foto ini.
Iya, Pak Irfan, ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya itu butuh bantuan dokter, urgent sekali.
Ya, apa itu, Pak?
Oke, saya punya rencana buat mulangin Jessica dari rumah rehab.
Dan dokter satu-satunya yang bisa ngasih izin.
Banget deh hari ini dikasih kado banyak.
Sama Mbak Andin, sama Reina.
Tapi masih ada yang kurang.
Kok Ricky gak datang sih?
Aku
tekanku buat aku
aku jedain berarti kode gue udah lebih bagus
Saya nggak bisa tidur, Pak.
Saya mau ke taman.
Baik kalau gitu.
Ricky ke mana sih?
Ini kan hari ulang tahun gue.
Masa dia nggak datang?
saya mau ke taman
ini yang dita
Datangnya kok malam banget sih.
tadi gue dapet motretan baru saat jam sembilan
Terus gue ngebut ke sini.
Terus gue mohon-mohon sama security buat dibolehin masuk.
akhirnya dibolehin tapi cuma lima menit
Menit.

Gue udah masukin banyak musik klasik di dalamnya, Sa.
Supaya lo bisa denger musik buat bayi di kandungan lo.
Emang bayi gue tuh emang harus dengerin musik klasik biar pinter ya.
Pak, waktunya sudah habis.
Yaudah gue balik ya, Sa.
Makasih banyak ya.
Mas Al gampang banget tidurnya.
Gak ada niat ngajakin aku untuk baikan.
Padahal 5 menit lagi anniversary kita.
aku tetep cinta banget sama kamu
Mas.
oh gitu kok
ya udah amazon tuh
Sama kamu.